Ditangkap polisi. Ma, semua ini nggak akan kejadian kalau Elsa nggak mulai. Mas, apa nggak ada cara lain lagi, Mas?
Untuk balikin Rena ke sini.
Besok kita tanya sama ibu panti ya.
Atau kita antar Rena.
Saya juga pasti nggak akan bisa ngelepasin Rena buat orang lain.
Kok kamu bangun? Saya ini masih malam loh.
Istirahat ya sayang ya.
Udah malem sayang.
Mainnya besok aja ya.
Besok pagi aja mainnya ya.
Udah waktunya istirahat sekarang.
Oke, mau main apa?
Nih, Papa dikasih yang banyak ya.
Ih.
Pasti Rena kerja sama nih sama mama nih.
Papa kalah terus nih.
Enggak, kita gak kerja sama ya kan sayang?
Udah bisik-bisik dari tadi sama Rena.
Kamu jangan suzon dulu, Mas.
Cantik, anak cantik, anak siapa cantik? Cantik, mumpung maskalah. Lagi.
Aku memang masih belajar mengikhlaskan apa yang sudah terjadi di belakang. Dan aku pun tidak tahu.
Apa yang akan terjadi di depan. Tapi aku sangat mensyukuri apa yang sedang terjadi saat ini. Karena.
Aku tahu yang ada di hadapanku sekarang.
Ini adalah bahagiaku.
Tadi polisi cari kamu, sayang.
Al melaporkan kamu ke polisi atas tuduhan pencemaran nama baik.
Tadi polisi udah cari kamu ke rumah Nino dan barusan ke rumah Mama.
Kenapa ada polisi ke sini?
Jangan-jangan mereka nyari gue.
Gue harus cabut dari sini.
Mereka nggak boleh lihat gue.
Tenang.
Kalau lo gak tenang.
Aku gak akan bisa mikir abis ini mau ngapain.
Gue ada ide.
Udah, Mas, mainnya, Mas. Iya, udah.
Udah, mainnya udah ya.
Tapi mama sama papa cium aku dulu.
Dulu.
Terima kasih loh, Mas.
Terima kasih buat semuanya.
Ngapain makasih ke saya?
Bahagia enggaknya kamu itu kan bukan saya yang tentuin.
Tapi diri kamu sendiri.
Setelah aku keluar dari penjara.
Mungkin kebahagiaanku udah gak ada lagi masih dalam hidup aku.
Tapi ternyata aku salah.
Yang aku rasain sekarang.
Mungkin karena ada kamu, Mas.
Kamu adalah bahagia aku sekarang.
Dan kamu mungkin juga benar, Mas.
Kebahagiaan itu kita yang ciptain sendiri.
Tapi aku percaya.
Ini semua udah rencana Tuhan.
Dan kamu itu pilihannya, Mas.
mezra kalau itu
Mir.
Adek lu dateng.

Kan udah laporin Elsa ke polisi. Kenapa dia belum
kasih tau kalo gue gak salah
Ke sini? Mau apa lagi perempuan?
Itu cari Andin. Oh iya, tolong buka pintu.

Mbak.

tega kamu bita
kamu yang udah tega
Tolongin gue.
kamu yang udah bikin hubungan aku sama mas al jadi berantakan

Kalau gue nggak salah. Untuk.
kamu yang udah bikin nama suami aku tuh jadi jelek
Kamu ya maaf. Untuk masalah Mas.
Menuntut kamu, aku rasa.
kamu yang udah bikin nama suami aku tuh jadi jelek

Lo gak mau ngebantu adik.

Kamu yang udah tega.
Kamu yang udah bikin nama suami aku tuh jadi jelek.
Kamu yang udah bikin hubungan aku sama Mas Al jadi berantakan.